Jangankan Bogor, Ciawi aja aku jabanin, aku ke sana. Itu deket.
Deket sama aja berarti ya. Ref.
Menurut aku sih ya ini ya menurut aku aja sih, aku ya gimana ya ngomongnya.
Udah pulang, Mas?
Mbak. Mau dibikinin minuman nggak? Ah, udah nggak apa-apa, makasih. Tadi udah minum di jalan. Oh.
Mama mana, Mbak? Ah, belum pulang, Mas. Ya udah deh. Makasih ya.
aku sampai gak denger kamu udah tau
Kalau nangis itu bikin hati kamu tenang.
Kamu nangis aja dulu sebanyak banyaknya.
Aku gak
Ya Allah, aku gak tega lihat Reva seperti ini.
Apa pun masalahnya ya Allah.
Semoga Engkau meringankan beban masalah yang sedang dihadapinya.
Aku malah jadi cengeng kayak gini.
Kamu gak cengeng kok.
Kalau misalnya kamu nangis terus kayak gini.
Hati kamu tambah lega kan?
Makasih karena kamu udah.
Kamu udah selalu bisa bikin aku jadi senang.
Ya Rev, sama-sama.
Aku akan berusaha untuk selalu ada di sisi kamu.
Dan selalu ngebantuin kamu.
Sekarang kamu cerita sama aku kenapa kamu sampai nangis kayak gini.
Aku gak tahu, Boy.
Aku cuma ngerasa kesel.
Kecewa sama keadaan di rumahku.
Aku mau tanya ke mama tiri aku kan.
Tapi dia gak mau ngasih tahu ke aku passwordnya.
Tapi itu sih gak masalah.
Itu bukan masalah besar bagi aku.
Tapi habis itu ada satu kata-katanya.
Mama tiri aku yang.
Mengena di hati aku, Boy.
Dia bilang kalau aku itu cuma numpang.
Aku tahu kalau rumah itu emang.
Emang papi aku beliin buat dia.
Dengan dia ngomong kayak gitu, aku jadi ngerasa kalau.
Aku tuh emang gak dibutuhin sama papi aku.
Aku jadi ngerasa.
Tapi aku tuh emang lebih butuh dia daripada aku, Boy.
Buktinya aja selama ini papi lebih denger dia kan?
Papi selalu nurut perkataan dia.
Papi kayaknya lebih sayang dia daripada aku, Boy.
Kayak seakan-akan aku tuh gak ada di sini.
Seakan-akan aku nggak ada di rumah itu.
Aku ngerasa kayak aku tuh gak dianggap aja.
Kesabaran aku udah habis, Boy.
Almarhumah mama aku bilang.
Supaya aku harus tetap di sisi papi aku.
Boleh jauh dari papi aku.
Tapi aku rasa aku udah gak sanggup lagi deh.
Aku udah mutusin.
Aku akan pergi ninggalin papi.
Aku gak akan pernah ganggu papi.
Aku akan tinggal di rumah tante aku yang ada di Bogor.
Bisa datang kapan aja. Jauh, Non. Pikir dekat apa ngapelnya masa harus ke sana-sana. Ya udah kalau nggak mau. Ngambek udah lagi sedih-sedih bisa ngambek ya.
Nih, kamu dengerin ya.
Ciawi aja aku jabanin, aku ke sana.
Sama aja berarti ya.
Menurut aku sih ya.
Ya menurut aku aja sih, aku.
Atau bodo amat ya.
Menurut aku sih mendingan kamu.
Gak usah kabur dari rumah Reva.
Pertama, karena kamu kan perempuan.
Kalau kamu kabur dari rumah.
Tapi aku sih pasti khawatir.
Tapi istri mudanya pasti seneng.
Banget.
Seneng lah aku pergi dari rumah.
Dan mungkin dia juga bisa bikin papi jadi.
Cuek aja aku pergi.
kalau misalnya kamu jauh jauh dari papi kamu
Kalau misalnya kamu jauh-jauh dari papi kamu.
Kamu malah kasih kesempatan buat mami tiri kamu itu.
Kesempatan buat ngerubah papi.
Kamu itu jadi orang yang lain.
Mau itu terjadi.
Nangis lagi.
Turun.
Pengen hajar mama tiri aku gimana?

Kamu itu lagi diuji kesabaran sama
dan kalau misalnya

Kalau misalnya.
Kamu bisa melewati ujian ini dengan baik.
Tanpa bikin papi kamu sedih.
Kamu akan naik derajat di sisi Allah.
Jimboy.
Aku tuh serius ya ngomongnya ya.
Atau gini aja deh, mendingan kalau kamu.
Mau ngelawan mama tiri kamu.
Mami tiri kamu, mendingan kamu.
Bersikap baik aja sama dia.
Tapi kayak menurut aku percuma deh, Boy.
Waktu itu aku udah pernah nyoba.
Bersikap baik sama dia.
Di depan papi.
Tapi ya di belakang tetap aja.
Ya dia juga orang yang nyebelin banget.
Akhirnya ujung-ujungnya malah kayak gini.
Menurut aku susah deh kayaknya nyoba.
Buat baikan sama dia.
Tadi kan kamu bilang.
Bersikap baik itu tuh cuma.
Di depan papi kamu.
Kalau kamu pura-pura bersikap baik.
Di depan mama kamu.